Informasi pertama CNN Indonesia update dari Italia.
Petugas pemadam kebakaran terus melakukan pembersihan puing-puing bangunan.
Di sekitar jembatan Morandi di kota Genoa, Italia.
Jembatan tersebut roboh pada 14 Agustus lalu.
Otoritas Italia mengatakan sebanyak 43 orang tewas akibat insiden tersebut.
Sebelumnya petugas kembali menemukan 3 jenazah pada Minggu waktu setempat.
Pencarian korban masih akan terus dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran setempat.
Hingga semua korban hilang ditemukan.
Insiden ambruknya jembatan ini telah memicu perdebatan sengit tentang infrastruktur di Italia.
Pemerintah Italia telah membentuk tim khusus untuk menyelidiki penyebab robohnya.
Struktur bangunan jalan di jembatan yang menghubungkan Italia dengan Perancis bagian barat ini.
Kini kita ke Tiongkok, topan Rumbia terjadi di beberapa daerah Tiongkok Utara, Tengah, dan Timur.
Hujan deras membuat jalanan tergenang air.
Akibatnya aktivitas warga menjadi terhambat.
Di Tiongkok Utara, jalanan terendam air setinggi 30 cm.
Di Tiongkok Tengah, banjir setinggi lutut orang dewasa membuat sekitar
Penduduk desa terperangkap.
Tim penyelamat berupaya membantu warga mengungsi ke tempat yang lebih tinggi.
Sementara di Tiongkok Timur, hujan deras juga memicu terjadinya banjir akibat meluapnya sungai.
Departemen Meteorologi Tiongkok memperkirakan hujan lebat akan terus terjadi di Provinsi Changzhou.
Tengsan dan Qinhuangdao hingga Senin waktu setempat.
Keinformasi selanjutnya, puluhan ribu orang menyaksikan festival.
Layang-layang internasional yang digelar di Kolombo, ibu kota Sri Lanka pada Minggu waktu setempat.
Bertempat di Taman Bersejarah Sri Lanka yang bernama Galle Face Green.
Sekitar 3.000 penggemar layang-layang se-Asia ikut berpartisipasi dan menerbangkan layang-layang mereka.
Beragam bentuk, warna, dan ukuran layang-layang diterbangkan sehingga turut mewarnai langit sekitar.
Festival yang digelar pada hari Minggu kemarin ini juga bekerja sama dengan stasiun TV lokal di Sri Lanka.
Sejumlah wisatawan luar negeri datang khusus untuk menyaksikan festival tahunan ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.